Wah, ikan mas itu benar-benar muncul.
Kalau begini, aku pelihara saja di rumah.
Biar bisa minta setiap hari.
Siapa kamu? Kamu bukan sahabatku.
Kemarilah ikan mas ajaib, aku juga ingin jadi sahabatmu.
Kalau aku tangkap dan kubawa, ikan ini akan mati tidak ya?
Ah, dia kan ajaib, tentu saja tidak.
Mengenai keresahanku tentang serangan itu memang benar, Nawang Bulan.
Tapi ada yang lebih penting.
Ini tentang adikku, Kilangan Wolu.
Aku sudah pernah mengatakannya kepadamu, Prabu.
Aku telah mengutus beberapa lampung untuk mencari Ki Lengen Wolu.
Tapi bagaimana hasilnya?
Kau benar, Prabu.
Aku tidak bermaksud merendahkanmu, Nawang Wulan.
Tapi kira-kira di mana tempat yang tidak terjamah oleh lampormu?
Aku tidak ingin menabuh genderang perang dengan Setro Gondomayit.
Aku tidak memintamu untuk menabuh genderang perang dengan Sentro Gonomayit, Nawang Wulan.
Jangan seperti itu. Aku bukan siluman pemaksa.
Aku ke sini ingin mengajakmu ketemu dengan Brahma.
Kita akan mengadakan pertemuan antar penguasa.
Dan sudah pasti Gendeng pasti akan menolak.
Kita akan membicarakan permasalahan ini.
Aku harus tahu bagaimana keadaan adikku Kilangan Wolu.
Baik, Kanjeng Ratu.
Jangan terlalu serius, Nawang Wulan.
Wajahmu tegang sekali.
Ada apa sahabatku?
Kenapa kamu tidak berubah menjadi wujud aslimu?
Tidak seperti biasanya.
Ada yang mengikutimu, Nawangsi.
Jadi sahabatnya seekor ikan mas?
Aku harus bagaimana, sahabatku?
Kamu tenang saja, Nawangsi.
Aku sudah tahu tujuanmu.
Kamu berpura-puralah meminta sesuatu padaku.
Baik ikan mas sahabatku.
Ikan mas itu benar-benar ajaib.
Kamu kembalilah ke rumah.
Masalahmu akan selesai.
Kamu akan mengerti.
Pada waktunya. Nawangsi, ayo cepat. Apa maksud ikan mas sahabatku ya? Tidak.
Kamu akan tahu pada akhirnya.
Kamu pasti takut pulang dimarahin Biung karena tidak membawa sesuatu, kan?
Lebih baik sekarang kita jalan-jalan aja.
Ikan mas itu benar-benar muncul.
Kalau begini, aku pelihara saja di rumah.
Biar bisa minta setiap hari.
Siapa kamu? Kamu bukan sahabatku.
Kemarilah ikan mas ajaib.
Aku juga ingin jadi sahabatmu.
Mudah sekali kalau aku tangkap dan kubawa.
Ikan ini akan mati tidak ya?
Dia kan ajaib, tentu saja tidak.
Benar-benar serakah kamu, Sinta.
Sinta, kamu ini benar-benar bodoh.
Ikan mana pun kalau kamu tangkap seperti ini bisa mati.
Kamu ini bagaimana sih?
Tapi ini ikan mas ajaib, Biung.
Harusnya dia tidak mati.
Kamu ini selalu melawan Biung.
Jadi sekarang kita harus bagaimana, Biung?
Kamu yakin ikan ini adalah sahabat dari Nawangsi?
Biung mempunyai ide cemerlang.
Dan ini akan sangat menyenangkan.
Aku tidak tahu harus bagaimana lagi.
Untuk apa kamu di sini kalau kamu tidak mengutarakan pendapat? Hmm?
Apakah nantinya Yunda Gendeng Permoni akan benar-benar binasa?
Kita di sini untuk membicarakan Kilangan Wolu, Brang.
Bukan untuk membunuh Gendeng Permoni.
Aku paham mengenai itu, Kang Mas.
Yang aku takutkan adalah kalau perang itu benar-benar terjadi lagi.
Karena mau bagaimanapun juga.
Yunda Gendeng Permoni adalah kakakku.
Bagaimana dengan Ki Lengen Wolu?
Apakah kamu tidak memperdulikan dia?
Kandamu sendiri juga.
Baiklah, jika tidak ada yang bertindak.
Biarkan Tapak Musti yang menyelesaikan hal ini.
sampai kapanpun latuh
kita akan menangkan perang
Gendeng Permoni pasti akan selalu membenciku.
Ketahuan, itu tidak akan menjadi.
Masalah besar. Tapi memang itu.
Menjadi masalah besar dan memicu peperangan.
Aku akan tetap ada di Keraton Segoro Kidul.
Kalau begitu izinkan.
Aku membawa Nipudaksari.
Aku merasa tidak enak kalau hanya Ratu Kidul yang bekerja sendiri.
Padahal Ki Lengen Wolu.
Adalah juga keluarga kami.
Aku tidak bisa melarangmu, Ratu Brangga.
Tapi kau harus tahu resikonya, Ratu Brangga.
Itu tidak masalah buatku.
Yang terpenting kalau perang itu terjadi lagi, aku
Bagaimana kalau aku juga mengirim Senopati Bima?
Tidak, Prabu. Sudah terlalu banyak yang dikirim.
Dari Keraton Giripati sangatlah kuat.
Ingat Prabu, aku mengirim mereka.
Bukan untuk berperang, tapi untuk mencari keberadaan.
Dari Kilangan Wolu.
Baiklah, karena pengorbanan kalian seperti ini.
Aku yang akan bertanggung jawab.
Menemui Gendeng Permoni.
Jika suatu saat terjadi masalah.
Dasar demi-demi tidak berguna.
Aku tidak bisa melihat dengan jelas.
Bahkan tidak ada kejadian penting.
Yang terkait dengan Nawang.
Pengaruh jahatnya tidak berkurang sedikit.
Bahkan Gendis juga benar-benar sudah.
Menjadi jahat seutuhnya.
Tapi daya penglihatannya.
Membuat aku menjadi gusar sekolah.
Bagaimana dengan manusia yang kamu janjikan?
Padaku itu, Waskolo.
Kamu juga sama seperti yang lain.
Maaf, Kanjeng.
Bawalah kepala Nawangsi ke hadapanku, Askara.